Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Tech News.
Berbicara tentang Dota, siapa sih nggak suka dari zaman SMA sampai sekarang semua orang.
Cowok-cowok terutama pasti main Dota.
Nah, sekarang nih Dota 2 adalah permainan e-sport yang tengah populer di seluruh dunia termasuk Indonesia.
Seperti dalam sepak bola, permainan ini membutuhkan kerjasama tim, kecepatan, dan juga ketepatan.
Yang berbeda adalah semua itu dilakukan menggunakan mouse dan juga keyboard.
Gimana sih keseruan perlombaannya? Kita lihat bersama.

Defense of the Ancients atau Dota adalah salah satu permainan online paling populer sekarang.
Tahun ini permainan tersebut mempunyai 1,29 juta pemain aktif di Indonesia.
Adapun pemain Dota 2 di Indonesia sudah berkembang.
Bahkan, banyak yang menjadikan permainan ini sebagai profesi. Muhammad Rizky.
Pemuda yang masih duduk di bangku universitas, dan Tri Kuncoro yang tamatan SMA misalnya.
Keduanya mengaku ingin berfokus dan berkarir sebagai atlet e-sport.
Sebab pendapatan yang mereka peroleh terbilang besar.
Kalau misalnya kita ngomong ke pendapatan misalnya, untuk menjadi atlet e-sport Dota,
Dalam setahun kira-kira berapa sih yang dapat didapetin dengan Mas Tri dengan Mas Kiki ini?
Kalau udah jadi pro sih.
Kisaran 100 gitu bisa. 100.
Dalam setahun 100 juta ya.
Kalau Mas Kiki sendiri?
Cenderung sesuai banyaknya turnamen atau enggak sih.
Kalau emang turnamen yang nggak lagi banyak, kita mungkin ya setahun bisa masang kisaran 80 atau 60 juta.
Tapi kalau lagi banyak turnamen 100 pun bisa lebih, insya Allah.
Salah satu kompetisi game lokal terbesar adalah Indonesia Pride Gaming League.
Yang diselenggarakan oleh Mineski Indonesia.
Organisasi penyelenggara acara game di Asia Tenggara.
Tahun ini hadiah yang ditawarkan sebesar 400 juta rupiah.
Kompetisi ini adalah Indonesian Pride Gaming League.
Di mana kita mencari wakil dari Indonesia untuk berkompetisi di turnamen skala Southeast Asia.
Berkembangnya permainan ini juga membuat banyak pengusaha yang berinvestasi membuat tim.
Untuk memenangkan berbagai kompetisi yang ada.
Kalau juara terus bisa banyak sih.
Ya gitu. Kalau kita juara yang ini aja, dalam 2 minggu kita mesti
Juta.
kalau dalam setahun berarti eksternal gak
Indonesia merupakan ladang besar bagi perkembangan e-sport.
Pada masa mendatang diharapkan banyak pemain dan tim lokal yang dapat menorehkan prestasi di tingkat internasional.
Revi Pradipta, Jakarta.